Nih, kakak udah beliin obat bisul buat kamu.
Diminum ya, 3 kali sehari.
Biar cepet kempes.
Bisulnya lah, masa pipinya?

Kau cinta padaku kan? Ih, banget sih. Iya aja dah. Tua juga. Tua dibawa-bawa. Aduh. Ani Sweetie. Aduh, Mas Jun, sakit banget ini bisulnya nggak sembuh.
Nih, kakak udah beliin obat bisul buat kamu.
Diminum ya, 3 kali sehari.
Biar cepet kempes.
Yalah, masa pipinya?
Kekuatanku akan bertambah.
Baru makan satu saja. Reaksinya sungguh luar biasa.
Kalau aku makan semuanya, tambah dahsyat.
Gak sakit bisul Om Jin?
Eh, udah sembuh.
Bisul Om Jin udah sembuh.
Bisul Om Jin udah sembuh.
Bisul Om Jin udah sembuh.
Oleh gara-gara ditabokin pintu.
Nah, ini yang saya cari.
Gak percuma jadi dukun gadungan.
Kenapa badanku bergetar-getar?
Kenapa masih di sini?
Kenapa nggak ngejar Pangeran Jin?
Apakah bisul kamu sudah sembuh?
Kalau udah emang kenapa?
Kalau sudah sembuh, aku akan bikin bisul di mukamu.
Biar muka kamu mirip bisul.
Boci dulu.
Kok dia itu tukang ojek.
Sekolahan aku. Pasti tante dia bohongin. Betul itu Belo. Betul juga kata Pak Jun. Orang dari tadi
Popi itu ndak percaya. Apa itu orang pinter apa tuh? Masa ada orang sakti takut sama hantu, minta
Biaya tambah segala. Wah, ngawur itu. Popi, diam aja. Lagian aneh deh. Popi itu kenapa sih? Lah kok percaya aja.
Sama Junaidi gitu aja. Mana suratnya? Sini. Sekarang you boleh pulang. Sana. Ya udah ya, kita pamit aja yuk. Eits.
Bentar. Kamu bawa apaan itu? Oh, iya. Ini masakan saya memang sengaja saya bawa. Makanannya saya terima.
Aduh, saya bener-bener nggak tenang, Bu. Gimana kalau ternyata dia itu emang bener kalau dia itu
Orang pintar gadungan. Tapi kan ya, mereka sendiri yang nggak percaya sama omongan kita. Gimana kita awasin?
Aja dari sini, Om. Iya Belo, kamu bener juga ya. Jadi kalau sampai terjadi apa-apa, kita jadi cepat.

Tukang minyak wangi reptil.
Ada ususnya lagi.
Ini kok mau keluar sih?
Eh, masuk dong.
Aduh, aduh.
Kok nggak mau masuk nih?
No! No! Ini kan perhiasan Mommy.
Ini perhiasan istri saya.
Mau dibawa ke mana?
Ini pekerjaan tuyul.
Sekarang tuyulnya keluar kabur, Pak.
Saya kejar dulu, Pak ya.
Permisi, Pak, saya.
Untung satu ini nggak sempat keluar tadi.
Mumpung nggak ada orang.
Ini bukan punya aku.
Terbukti sekarang ya.